Sultan Hamengkubuwono saja memberikan pengecualian itu saya rasa.
Memang ada pengecualian, tapi kan keterangan harus jelas.
Misalnya surat tugas ada.
Kami juga yang ada surat tugas, silakan aja, monggo, nggak ada masalah berhubung surat tugas.
Ya, menyebut nama Sultan Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Jadi alasan dua pengendara sepeda motor asal Jakarta ini.
Untuk lolos pos penyekatan mudik di Limbangan, Garut, Senin siang.
Warga yang hendak menuju Yogyakarta untuk menjenguk orang tua yang sedang sakit ini.
Sempat dihentikan petugas, meski ia sudah menunjukkan surat hasil tes antigen.
Namun petugas tetap meminta mereka untuk menunjukkan surat keterangan dari kelurahan.
Serta surat dinas atau kunjungan kematian.
Akhirnya setelah berbicara langsung dengan orang tua warga,
Petugas mengizinkan mereka untuk melanjutkan perjalanan.
Sementara warga mengaku ia baru satu kali terjaring pos penyekatan.
Setelah menempuh perjalanan dari ibu kota.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.